Adu mulut ini terjadi antara seorang pengendara motor pelanggar PSBB.
Dan petugas razia protokol kesehatan di Jalan Kapten Tendean Mampang.
Prapatan, Jakarta Selatan.
Pengendara motor yang terjaring razia karena tidak menggunakan masker ini.
Ngotot dan tidak terima diberi sanksi sosial.
Setelah mediasi, keributan antara pengendara dengan petugas pun dapat meredah.
Jadi yang bersangkutan tidak menggunakan masker dengan baik dan benar.
Diberhentikan oleh petugas kita, akan kita tindak sesuai dengan Pergub 79 tahun 2020.
Tapi yang bersangkutan menolak karena belum memahami peraturan yang ada.
Operasi protokol kesehatan yang digelar pada Rabu pagi ini menjaring sejumlah warga.
Yang kedapatan tidak mengenakan masker.
Sebagai sanksi sosial.
Pelanggar diminta menyebutkan Pancasila dan menyapu jalan.
Sebuah kantor perbankan di kawasan Juanda, Gambir, Jakarta Pusat.
Disegel atau dihentikan kegiatannya oleh aparat suku Dinas Tenaga Kerja.
Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta pada Rabu siang.
Pemberhentian kegiatan ini dilakukan lantaran kantor tersebut nekat beroperasi.
Meski tiga karyawannya diketahui terpapar COVID-19. Dan penyegelan
Saat sidak dilakukan,
Petugas gabungan menyebut perusahaan telah menjalankan protokol kesehatan.
Sesuai dengan aturan PSBB.
Namun petugas terpaksa melakukan penyegelan di lantai 3 selama beberapa hari ke depan.
Petugas meminta karyawan yang berada di lantai 3 untuk bekerja dari rumah.
Sementara kantor akan disterilkan selama penutupan.
Kebetulan ada yang 3 orang yang kena, ya, yang terpapar 3 orang di lantai 3.
Nah, saya bilang kalau terpapar itu lantai 3.
Ya harus ditutup dulu, disteril.
Berapa hari ini.
Setelah itu akan disemprot.
Nanti kalau nggak disterilkan, nanti dia
Tahu-tahu tertular lagi satu lantai ke lantai.
Dan kita ingatkan lagi kantor-kantor yang ada.
Tolong baca Pergub 88.
Tolong ikuti PSBB ini dengan baik. Ya.
Petugas gabungan juga melakukan razia rumah makan di kawasan Johar Baru.
Yang masih menyediakan fasilitas makan di tempat.
Dalam razia masih banyak warung yang melanggar aturan.

PP Kecamatan Johar Baru mengungkapkan.
Pihaknya akan memberikan sanksi tegas.
Berupa penutupan paksa selama 3 hari.
Serta denda 50 juta rupiah bagi pemilik warung makan.
Apabila di kemudian hari masih menyediakan fasilitas makan di tempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.